Sementara dari cabang olahraga paralayang, Indonesia kembali menambah perolehan emas di hari keempat penyelenggaraan Asian Games 2018.
Emas ke-6 Indonesia itu diraih oleh tim paralayang putra Indonesia dari nomor akurasi beregu.
Sementara tim putri paralayang Indonesia harus puas dengan medali perak.
Pundi-pundi medali emas Indonesia belum terhenti di ajang Asian Games 2018.
Pada hari keempat penyelenggaraan, tim Paralayang Putra memberikan emas dari nomor akurasi beregu putra.
Tim putra Indonesia yang beranggotakan Hening Paradigma, Aris Apriansyah, Roni Pratama, Jafro Megawanto, dan Joni Effendi berhasil menghasilkan poin terbaik dan mengungguli tim Korea Selatan serta Thailand.
Sayangnya, prestasi tim putra tidak mampu diikuti oleh tim putri Indonesia.
Tim putri Indonesia yang berisikan Rika Wijaya.
Yanti, Lis Andriana, dan Ike Ayu Wulandari harus mengakui keunggulan tim paralayang putri Thailand dari nomor akurasi beregu dan hanya meraih medali perak.
Sementara medali perunggu menjadi milik tim putri Korea Selatan.
Hasil ini cukup mengecewakan.
Pasalnya, para layang ditargetkan meraih 4 medali emas pada Asian Games kali ini, termasuk dari nomor akurasi beregu putri.